Sabtu malam, ratusan masyarakat Ngada, Nusa Tenggara Timur berkumpul di Anjungan Adat NTT di kawasan Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur untuk merayakan pesta adat dan ritual Reba.
Ritual Reba merupakan ucapan syukur masyarakat Ngada di Flores, Nusa Tenggara Timur atas penyelenggaraan Dewa Zeta Nituzale, yaitu wujud tertinggi masyarakat Ngada pada ribuan tahun silam.
Sebelum melakukan ritual reba, ratusan peserta yang hadir di Anjungan NTT ini melakukan misa bersama yang diiringi dengan tarian suku asli Ngada.
Perayaan Reba yang dibalut dalam festival yang dilaksanakan bertujuan memperkenalkan sejarah, budaya, dan nilai hidupan orang Ngada.
Budaya dan nilai hidup tersebut sangat mendukung nilai-nilai kebangsaan dan kenegaraan yang tercermin dalam semangat persaudaraan, musyawarah dan gotong royong. Saoro ine sina lesa merapu.
Perayaan.
Tersebut menjadi momentum untuk mengenang dan menghormati para leluhur secara istimewa.
Istimewa, sekaligus menjadi kesempatan permenungan akan nilai-nilai luhur yang diwariskan pendahulu kepada generasi mendatang.
Perayaan Reba umumnya memiliki tiga tahap utama, yakni Kobe Deke, Kobe Dai, dan Kobe Sui.
Setiap tahap memiliki tiga elemen tetap, yaitu doa, kurban, dan perjamuan atau makan bersama.
Selain dimeriahkan dengan tarian Jai, yaitu tarian adat masyarakat Ngada yang kini populer di kalangan masyarakat NTT.
Perayaan Reba juga dipenuhi dengan berbagai macam patadela, petuah nan bijak sang leluhur atau lese de peda pawe, penyampaian pesan kebijaksanaan hidup.
Yang namanya Rebang Ada. Rebang Ada itu adalah tradisi yang berlangsung di Kabupaten Ngada.
Di mana masyarakat Ngada mengadakan upacara syukuran dalam kegembiraan untuk mensyukuri segala pemberian yang Tuhan berikan dalam kehidupan.
Terutama atas kecukupan makanan.
Terutama untuk kecukupan, untuk kesehatan, lalu panen yang melimpah, kita merayakan itu sebagai sebuah syukuran bersama.
Sementara itu, perayaan Reba juga merupakan salah satu titik persinggungan dari upaya mempromosikan keanekaragaman budaya dan tradisi yang dimiliki bangsa Indonesia.
Termasuk upaya mempromosikan potensi pariwisata Kabupaten Ngada untuk wisatawan domestik.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.